Acara Employee Gathering PT PLN di kawasan Tanjung Lesung, Banten berakhir duka.
Puluhan karyawan dan keluarga mereka meninggal dunia akibat tsunami.
Salah satunya adalah General Manager PLN Transmisi Jawa Barat Banten, Trino Erwin.
Suasana duka menyelimuti keluarga almarhum Trino Erwin.
General Manager PLN Transmisi Jawa Barat Banten ini dipastikan menjadi korban tsunami.
Bersama 30 orang peserta employee gathering di Tanjung Lesung, Banten, Sabtu malam.
Jenazah Trino Erwin dimakamkan di tempat pemakaman umum Jurangmangu Timur.
Pondok Aren, Tangerang Selatan, Senin siang.
Adik kandung almarhum Zulfikar pertama kali mendapat kabar terjadi tsunami di acara PLN Gathering.
Pada Sabtu menjelang tengah malam.
Zulfikar berusaha mencari informasi mengenai kakaknya tersebut.
Dengan mendatangi rumah sakit rujukan korban tsunami di Pandeglang dan Serang, Banten.
Berdasarkan data resmi PLN, sampai Minggu pukul 6 sore tercatat

Beserta keluarga meninggal dunia dan 9 orang belum ditemukan.
Sementara jumlah peserta acara refleksi kinerja akhir tahun BUMN tersebut 199 orang.
Saat kejadian, saya sempat memastikan istri dan anaknya itu.
Sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Bintaro di Jakarta.
Saya datang subuh itu langsung saya temuin anak istri dan anaknya.
Yang masih kecil.
Saya pastikan mereka masih baik-baik saja.
Artinya memang perlu untuk ditindaklanjuti oleh rumah sakit yang lebih besar.
Maksud saya yang lebih pengalaman, dan itu dilakukan oleh tim PLN ke Rumah Sakit Bintaro.
Ada luka-luka nggak sih Pak? Si atau keluarga ya, istri dan anak? Istri dan.
Kalau anaknya sama istrinya itu ada luka-luka, Pak ya.
Lebam begitu ya di wajah.
Terus kalau istri ada di.
Kaki yang sementara ini juga masih di dalam perawatan dokter di Rumah Sakit Bintaro.